Halo, selamat malam teman-teman.
Semuanya mungkin biar seru pembukanya pakai gaya-gaya.
It's been a while, apa kabar semuanya?
Aduh, senangnya bisa ketemu lagi sama Anda.
Pemirsa setia CNN Indonesia TV.
Yang akan menemani Anda selama beberapa saat ke depan.
Semoga udah sholat maghrib ya.
Jadi sudah bisa duduk dengan anteng di depan gadgetnya masing-masing.
Karena malam ini kita bakalan seseruan bareng.
Sama, aduh, ini ada salah satu tamu saya yang tentunya.
Saya yakin ini udah banyak banget pemirsanya CNN.
Yang minta beliau ini untuk diwawancara di akun Instagram CNN.
Karena orang tuh bingung, orang tuh pengen tahu banget.
Kayak apa sih?

Sama ngehitsnya dengan para seleb TikTok di luaran sana.
Kita punya banyak banget seleb-seleb TikTok lokal.
Lalu juga ada seleb-seleb internasional tentunya.
Dan bahkan musisi-musisi Indonesia namanya bisa pada harum.
Pakai lagunya mereka untuk joget-joget.
Nah, tanpa lama-lama lagi,
Saya tulis judulnya dulu di sini.
Jadi malam ini kita bakalan ngobrol bareng.
Sama yang tadi udah saya sebutin ya.
Ini akan ada Head of Users and Content Operations TikTok Indonesia.
Akan ada Angga Anugrah Putra.
Kebetulan Angga udah ada di tengah-tengah kita.
Untuk join di tengah-tengah kita semua, teman-teman.
Jelas, jelas banget dong. Oke.
Lemes banget kayaknya puasa hari ini apa gimana?
Baik, baik, baik.
Masih sehat-sehat aja kan? Gimana di tengah

Oh ya? Iya, kita work from home dari sebelum PSBB Jakarta sebenarnya.
Jadi udah cukup ya, cukup.
Udah cukup lama dan akhirnya sampai saat ini tapi masih stay sane kan, nggak?
Harus tetap semangat juga.
harus tetap semangat juga
Harus dong, harus dong.
TikTok Indonesia tetap rame ya kan?
Oh iya, tentunya. Kayaknya Angga semangat nggak semangat ini pecinta TikTok tetap di mana-mana banget sih, Angga.
Oke, mungkin sekali Angga bisa memperkenalkan diri, siapakah Angga dan kenapa malam ini Angga kita

halo pemirsa cnn indonesia tv saya angga anugrah putra head of user and content operations untuk tiktok indonesia
Halo pemirsa CNN Indonesia TV, saya Angga Anugrah Putra, Head of User and Content Operation untuk TikTok Indonesia.

The person behind suksesnya sosok-sosok seperti Bowo Alpenliebe yang ada di Indonesia ya.
mungkin kalau gak ada campur tangan angga dan tim tiktok juga nih seleb seleb tiktok seperti bowo dan juga sekarang semakin banyak ya

Udah hitungan berapa tahun berarti TikTok sejak 2016 ya di Indonesia?
udah masuk ke tahun ke tiga
Masuk ke tahun ketiga.
Tahun ketiga. Oke.
So far gimana nggak sampai sejauh ini?
Seperti judulnya, saya kasih namanya masih dalam kurung musimnya TikTok. Karena mau ganti musim orang nikahan, musim mangga.
Musim duren, sekarang pandemi corona pun.
Ya, sebenarnya senang banget ya.
Kalau dibilang ini musimnya TikTok gitu.
Semoga musim terus. Kalau musim buah kan ada.
Kadang ada nggak musimnya ya. Gitu.
Benar. Nah, kita memang berharap ini
Musimnya emang sepanjang musim.
Sepanjang tahun. Jadi kita senang.
Banget sebenarnya kalau ngelihat.
Di Indonesia ya kan, back to our
Mission sebenarnya TikTok itu.
Di TikTok memang merasa.
Harus bisa menginspirasi.
Sehingga user-user itu juga.
merasa terhibur gitu.
Menikmati konten ini gitu.
Jadi kalau sekarang ngelihat respon.
Indonesia, apalagi teman-teman di
Indonesia ini kan sering banget.
Seneng banget nge-share gitu ya.
Jadi platformnya apa, kontennya konten TikTok.
Ya, berarti kami merasa.
Senang dan platform ini bisa diterima gitu.
Tapi memang belakangan
Ya, karena memang ada COVID-19 gitu kan.
Nah, di COVID-19 ini.
Perannya TikTok ini dia.
Juga bisa sebagai.
Platform untuk berbagi gitu, untuk saling.
Menyemangati gitu kan. Dengan
Kreativitas yang ya kita terisolir.
Kurang lebih gitu ya. Kita harus
Diam, berada di rumah untuk
Sama-sama menjaga gitu ya. Yes.
Ini penyebaran ini.
Dan kreativitas itu juga bisa menghibur yang lain.
Gitu kurang lebih.
Bahkan kayak hashtag.
Kan ramai stay at home gitu ya.
Nah, TikTok itu punya versinya stay at home.
Apa tuh? Sendiri namanya itu Sama-sama di Rumah.
Sama-sama di rumah dari awal PSBB itu udah muncul.
Jadi memang exposure-nya 14,8.
Antusiasme ya, apa ya.
Kehadiran TikTok di tengah.
Selama pandemi ini memang.
Kita senang banget lah ngelihatnya.
Berarti tandanya ini TikTok juga.
Membantu pemerintah untuk bikin orang.
Di rumah aja karena sibuk bikin konten TikTok.
Itu banyak ceritanya sih.
Sama-sama di rumah ini.
Sebenarnya kalau berbicara soal COVID-19,
Ada beberapa peran TikTok sih kalau boleh.
Cerita. Jadi yang pertama.
Itu informing lah jelas. Maksudnya.
Jangan sampai user ini terima informasi yang salah gitu.
Nah, di platform kami itu.
Di TikTok memang kami bekerja sama sama.
Lembaga dunia gitu.
Kayak WHO atau bahkan juga sama.
Gugus tugas untuk ngasih informasi data yang akurat gitu.
Dan kita sempat beberapa kali bikin live streaming.
Sama expert juga untuk ngasih tahu gitu.
Yang kedua juga.
Ya ada beberapa banyak pilihan activity.
Sama-sama di rumah tadi ya, contohnya.
dan bahkan dia ber evolve gitu dari mulai dari awal itu
dan bahkan dia ber evolve gitu dari mulai dari awal itu
Tadinya ya udah kayak.
Mendadak pinter masak dalam tanda kutip.
Kalau pernah dengar kopi TikTok, kalau
Kopi Dolgana itu kan sebenarnya dari Dalgona.
Dari sana gitu.
Nah, terakhir memang kita juga contribute langsung.
Ya kita donate.
Direct donation kan ke
Waktu itu memang peruntukannya untuk.
Tenaga medis gitu.
Karena kita punya concern banget ya mereka.
Pahlawan garda depannya kita gitu.
Sampai kita pun waktu itu bikin.
Hashtagnya pahlawan garda depan gitu. Ini.
Dan hari ini tuh sampai 970 jutaan.
Oh, nice. Wow, gitu, selama selama pandemi ini.
Luar biasa banget sih.
Para TikTokers ini luar biasa ya.
Ini tadi banyak yang protes.
Kenapa saya sebutnya Bowo?
Karena di masa itu ya.
Maksudnya mungkin Angga punya statement.
Waktu itu kita juga sempat masih segar diingatan.
Gitu ya. TikTok sempat.
Kominfo karena banyak banget konten-konten.
Yang tidak mendidik lah.
Dianggap tidak mendidik di sana. Lalu juga muncul.
Seperti nama Bowo atau mungkin.
Yang sebetulnya keren tapi.
Karena netizen akhirnya jadi banyak.
Bumbu-bumbu di sana yang membuat.
Terlihatnya bukan hanya produktif.
Tapi lebih dilihat dari sisi negatif.
Pihak TikTok Indonesia sendiri untuk.
Untuk bisa apa ya?
Memfilter konten-konten yang ada.
Di TikTok? Karena kan kita tahu sekarang ini.
Segala macam umur bisa bikin konten ada di situ.
Ya, so we were coming from Musical.ly kan awalnya.
Jadi memang TikTok ini nggak langsung.
Born as TikTok gitu. Jadi ada.
Kita berangkat dari sebuah
Nah, memang Musical.ly itu peruntukannya.
Moment juga gitu. Tapi.
Konten-konten TikTok yang bahkan beredar.
Di platform lain pun kayak seperti.
Apa gitu. Betul.
Memang sekarang kondisinya udah jauh berbeda banget.
Itu bahkan top 5 konten itu kita pun bergeser.
Sekarang satunya komedi.
Ya, ntar aku cerita soal part ini.
Terus yang ketiga itu ada vlog.
Gitu ya. Terus ada fashion and beauty juga.
Gitu, dan ada food.
Nah, soal konten.
Itu sebenarnya yang
Bawa kita sampai ke hari ini.
Karena semakin banyak konten yang
Bisa di-provide sama platform ini. Akhirnya.
User ini juga makin makin naik.
gitu, apa, makin beragam.
Lagi juga. Jadi TikTok ini kan sebenarnya bukan
Sosial media, Mbak Hanum gitu.
Kalau social media itu kan.
Ya yang lihat 2000 itu gitu kan.
Ketika misalnya kita posting di TikTok.
tiga puluh tiga puluh ribu orang
Karena memang kita distribute konten ini.
Gitu. Nah, ini.
Lagi-lagi nih COVID gitu kan.
Waktu COVID ini tantangan belajar dari
Jarak jauh ini kan sekolah libur segala macam.
Bisa contribute di part ini. Makanya.
Sama-sama belajar. Jadi.
Kita bisa memanfaatkan TikTok.
Ini sebagai platform juga untuk sharing.
Gitu ya, untuk belajar.
Nah, di sini bahkan kita juga
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik.
Indonesia juga.
Jadi kan mereka punya.
Program belajar dari rumah gitu ya.
Dan beberapa kontennya.
Bahkan mereka pun pakai TikTok juga.
Sebagai distribution.
Sarananya. Oke. Ya, gitu.
Terus kita bikin beberapa activities.
Di in apps bareng mereka.
Nah, sekarang kita lagi punya
Namanya programnya Berbagi Ilmu.
Sekarang udah 1,4 miliar tuh.
Edukasi ini sebenarnya bukan kayak
Cuman belajar bahasa atau belajar.
Matematik, belajar hitung cepat gitu. Tapi
Terus berbagi life hack.
Dan kita ngelihat, konten ini.
Value message yang bagus gitu.
Dan akhirnya juga.
Sebenarnya berbagi ilmu ini gitu, karena kita juga pengen.
Kreatornya udah banyak, kreator.
TikTok itu ada misalnya yang
Suka ngajarin Korea Bora.
Namanya gitu. Atau ada namanya.
Mas Bram gitu, Bisnis Bareng Bram, dia terkenal.
Juga di platform lain.
Dia ngajarin soal tips usaha segala macam.
Itu memang digandeng sama.
TikTok Indonesia untuk bikin konten-konten itu? Ya, jadi memang
Kita kan punya tim komunitas gitu.
Kita punya tim komunitas.
Operation gitu yang emang sehari-hari ngobrol sama
Nah, tapi khusus berbagi ilmu ini kita
Pengen buka selebar-lebarnya gitu, karena
Selama pandemi ini kan ya, Mbak Hanum ya.
Kayak misalnya teman-teman yang
Yang kerja di coffee shop.
Berhenti. Padahal dia jago.
Gitu. Terus ada koki kerja di restoran.
Tiba-tiba berhenti gitu restorannya.
Break. Tapi dia tetap bisa masak.
Gitu kan. Dan.
Apa ya, banyak tenaga pengajar yang akhirnya.
Juga ngajarin dari rumah gitu dan.
Mereka sebenarnya dalam tanda kutip.
Bisa jadi content creators loh ternyata.
Tahu ilmunya, mereka punya skillnya gitu ya.
Terus TikTok ini kan mudah banget.
Digunain gitu ya. Betul. Dia
Akhirnya mereka coba Iya. generated content ya.
Akhirnya mereka coba terus ikut berbagi.
Ilmu ini gitu, dan kita emang kompetisiin.
Dan niat, maksudnya kita sampai set.
Hadiahnya pun 700 juta in total gitu.
Dari pool itu dari peserta.
Itu juga ada yang akhirnya kita.
Jadi di TikTok. Oh, nice. Jadi
Terus kita ngeliat, oh, responnya.
Seru juga ya, dan kontennya.
Macem-macem gitu. Ada yang
Amazed aja, bahkan ada yang ngajarin.
Soal konten sekarang apa ya?
Kita bilangnya TikTok udah evolve lah.
Balik ke pertanyaannya Mbak Hanum tadi soal
Satu, pasti selalu comply lah sama pemerintah.
Gitu ya. Betul. Sebenarnya dulu juga.
Itu cuma beberapa hari, 3 hari gitu.
Kebetulan belum ada di sana, tapi Bentar ya.
Ya bentar, terus kita lihat dokumennya.
Bentar. Tapi memang kita
Banyak belajar, banyak absorb juga.
Terus S1 sebenarnya.
Ada yang namanya panduan komunitas TikTok.
Itu bisa diakses semua user.
Boleh yang dilakukan, boleh Bisa diunduh.
Di mana itu, Angga? Ada.
Dimasuk aja di profile itu ada di
Benar-benar di dalam akunnya itu ada.
Gitu ya. Terus, nah ini ngomongin
Human gitu. Jadi
Once misalnya konten yang terupload.
Di TikTok ini kan pasti Uh-uh.
Apa, di scan dulu.
Gitu ya. Jadi kalau ada yang emang
Dulu lah gitu. Abis itu ada.
Publish gitu. Mantau gitu ya.
Kerjanya 24 jam, 3 shift. Konten-konten ya.
Terus sebenarnya juga kalau
Misalnya kita mau download gitu ya.
TikTok sebenarnya kita juga set.
Rata-rata usia itu di atas
Sorry, usia yang kita itu di atas rata-rata usia.
Sebenarnya.
Khusus untuk yang download konten.
Dari TikTok. Ya pokoknya.
Once kita mau install baik di
Batasan usianya. Oh, download.
Aplikasi ya. Ya, terus.
Ya, konten yang tidak sesuai dengan panduan.
Komunitas tadi juga udah langsung itu.
Semuanya ya, nggak terkecuali mau user.
Dan dua arah juga, kalau user.
Juga kalau ada yang ngerasa nggak nyaman gitu ya.
Karena kan kenyamanan sama.
Keamanan pengguna itu tuh prioritas.
Top priority. kami sih, Mbak. Ya, jadi
Mereka bisa report, terus.
Mereka juga kalau misalnya ada.
Ada namanya komen gitu ya.
Maksudnya ada kata-kata tit, dia nggak mau.
Gitu ya di
Komennya dia itu tinggal di submit aja.
Dan itu enggak, nanti kalau ada yang
Komen itu gitu nggak bisa di Nggak bisa.
Tapi teman-teman untuk pertanyaan yang khusus buat
Submit pertanyaan kalian di box.
Tanda tanya yang ada kotak di bawah jadi rapih ya.
Lewat semua yang komen-komen ini.
TikTok user udah 3 tahun katanya.
Dia nanya gimana biar centang.
Nanti kita bahas di akhir itu boleh kali ya Angga ya.
Kita simpen supaya.
para teman-teman yang join di live.
Ini mantau terus live-nya.
Sampai habis. Oke, Angga lanjut.
Ini saya juga penasaran.
Dari tahun ke tahun ini TikTok maksudnya.
Pesatnya tuh cukup cukup tinggi ya.
Social media. Kalau TikTok bukan social media.
Mungkin social media yang
Terus di share di sana, boleh saya sebut Instagram ya?
Tempat kita live sekarang ya udahlah ya.
Mungkin di share lagi di Instagram. Tandanya ini kan.
Bisa dilihat bahwa.
Akhirnya orang yang sebelumnya nggak tahu TikTok.
Karena pengen tahu itu konten.
Pertamanya dari mana, otomatis akan.
Directly nyari, oh ini ternyata.
Dari TikTok akhirnya jadi download.
Aplikasinya, lalu menjadi usernya.
Juga. Saya penasaran, di Indonesia.
Sendiri, Angga, sampai detik ini.
Berapa banyak jumlah aktif?
TikTok user yang ada.
Pertanyaan sulit ya.
Oke. Jadi memang.
Informasi ini belum bisa aku share.
Directly gitu ya. Ntar memang harus tunggu.
Belum bisa lah, tapi beberapa negara.
Udah ada yang publish dan maybe Indonesia.
Ada beberapa yang bisa aku.
Kasih, kayak misalnya sekarang.
Per bulan gitu ya.
Kayak rata-rata kita tuh bisa generate
Teman-teman TikTok, apa, user TikTok ini.
Buka lebih dari 100 video.
Per hari gitu. Dan kalau misalnya
Ngelihat dari memang.
Generation Z lah yang tebel gitu.
Tapi ini dari.
Apa ya, belakangan.
Ini dari mulai.
Gitu ya, SMA, mahasiswa.
First jobber sampai memang.
Orang yang apa ya, relatively lebih.
dewasa gitu, Generation X.
Pun ada di sini. Apalagi pas.
COVID, Mbak Hanum, karena mungkin
TikTok ini kan dinikmatinya akhirnya.
Di rumah, bikin kontennya.
Akhirnya rame-rame gitu sama kakaknya.
Sama tantenya, sama.
ibu bapaknya, nama neneknya juga. Bapak ibunya.
Dan akhirnya mereka juga.
Ya, kalau jadi kita sih.
dengan bangga udah bisa bilang ya, TikTok is
Per month kita bisa bisa generate segitu. Applause.
Oke, ditunggu ya. Jujur saya penasaran.
Sampai sekarang sebetulnya.
Hampir nggak ada orang yang nggak punya aplikasi TikTok.
Di handphonenya maybe. Jadi saya
Pengen tunggu data resminya.
Dari TikTok nanti di share ke CNN juga ya, Angga.
Tunggu tanggal mainnya aja.
Tunggu tanggal mainnya. Apakah dalam waktu dekat?
Ya doain aja.
Penasaran juga deh. Ini kan berarti
Menjadi keluhan banyak orang adalah.
TikTok itu belum bisa dimonetize.
Gitu. TikTok itu belum bisa.
Menghasilkan uang bagi para
Usernya atau mungkin.
Taruh AdSense or something. Aku sempat.
Baca kalau kayak Douyin.
Itu kan kayak apa sih?
Itu beda ya, tapi ya bukan TikTok ya?
Sebenarnya TikTok, cuman itu.
Semua feature rata-rata ya udah. Sama.
Ter-unlock di sana. Oh, oke.
Nah, misalnya kayak Douyin ini kan udah bisa dimonetize.
Karena bisa kerja sama sama e-commerce.
Gitu ya. Hal yang sama.
Bisa diberlakukan juga nggak sih?
Untuk para
Apa sih sebutannya, TikTokers ya?
Untuk para TikTok user.
Di Indonesia khususnya, karena banyak yang nanya-nanya gitu.
Kalau bikin konten bagus percuma dong.
Kalau nggak bisa diduitin. Nah, gimana?
Dari TikTok Official Indonesia.
Luar biasa ya risetnya.
Sampai ke Douyin ya, tim CNN ya.
Mungkin platform distribution lain gitu kan.
Kalau di tempat lain kan sebenarnya.
Ketika ada iklan masuk.
Itu di dalam halamannya kreator, di dalam
TikTok ini kan dia ngedistribute-nya.
Lewat For You page gitu ya.
Dan itu kan adanya di home gitu ya.
Kalau misalnya ya misalnya kita masuk. Kelewat-lewat gitu ya.
Profilnya TikTokku misalnya.
Ya, misalnya masuk Kelly Courtney.
Misalnya masuk ke Kelly.
Itu mau videonya Kelly yang 300.
tiga ratus biji itu ditonton sampai habis juga
Nggak akan muncul iklannya gitu.
Jadi nggak akan ada di dalam situ.
Jadi memang kita tidak berbagi.
Nah, ada yang unik nanti.
Akun satu ya, bisnis bareng Bram itu dia.
Sempat jelasin gimana caranya dia.
Menghasilkan uang dari TikTok gitu.
Untuk melakukan brand deal, Mbak. Jadi misalnya
Endorse gitu ya. Maksudnya ketika
Memang mereka udah punya.
Followers yang cukup banyak, terus engagement.
Kontennya bagus gitu ya.
Bagus segala macam ya, brand juga.
Akan tertarik. Dan itu sebenarnya praktek itu sudah.
Berjalan gitu. Dan
Tidak hard selling ya, maksudnya ketika memang masih soft.
Sifatnya built in gitu, nggak kayak.
Maaf, kayak jualan obat atau
Itu tadi kan ada team moderation tadi.
Pasti akan kena di sana. Ah, Jadi
Ya memang harus soft mungkin.
Dan jujur ya, user pun nggak akan.
Interest lah kalau misalnya terlalu hard
Gitu ya. Maksudnya kita memposisikan Benar, benar, benar.
Sebagai user nih gitu.
Nah, balik ke pertanyaan ke Toyin.
Sebenarnya ya ada beberapa.
Maksudnya kita juga, kita belum bisa cerita.
Banyak gitu ya soal.
To make money. Memang.
Contoh ke sana ada dua cara gitu ya.
Satu, sebenarnya kreator bisa make money.
Oke. Nah, kita tinggal
Tunggu aja TikTok Indonesia.
Mau ke direction yang mana.
But it's already in our pipeline. Jadi sebenarnya.
Teman-teman creators juga ntar tunggu aja.
ya we can provide buat TikTok Indonesia.
Karena ya buat kami.
Juga apa ya?
Juga penting. Maksudnya kami mendengar gitu.
Oke, jadi kayak saling.
Saling mendukung keberlangsungan.
Satu sama lain ya antara.
Platformnya dan juga para user.
Tapi kalau yang brand deal tadi udah.
Itu udah monggo, udah silakan ya, udah. Udah, ya.
Udah jalan. Maksudnya di Indonesia pun.
Kami punya tim komersial kan yang memang.
Apa ya? Beberapa rekan-rekan.
Musisi, nggak beberapa sih, most of
Akhirnya semua musisi ini berpikiran.
Atau bikin versi.
Dari lagu gue pasti akan langsung pecah gitu.
Anggapan-anggapan seperti itu.
Atau mungkin lagu yang
Belum lama lagunya Melly Goeslaw.
Yang Bagaikan Langit yang juga.
Pembagiannya terkait dengan hak.
Bagaimana TikTok bisa tetap
Adil gitu, karena kan.
Apalagi dengan view yang segitu banyaknya.
Apakah para musisi ini mendapatkan
Dari per view atau seperti apa sih sistemnya?
Jadi semua sound library, sound.
Yang ada di
Libraries-nya TikTok itu.
Kita kerjasama sama si pemiliknya.
Maksudnya dalam hari ini music label.
Atau agregatornya mereka.
Kami juga harus menjamin copyright ketika.
Memang lagu ini dipergunakan sama user.
User juga aman, merasa aman.
Dan nyaman untuk menggunakan lagunya gitu.
Jadi cuman memang ada tapinya ya.
Ketika memang ada yang punya lagunya.
merasa itu tidak berkenan, ya harus.
Harus ini, harus take down karena.
Kami hanya mengcover copyright yang.
Memang ada di platform ini aja gitu. Jadi.
Sebenarnya user feel free tinggal masuk.
Segala macam itu tinggal masukin aja.
Nah, soal.
Nah, soal pembagian ya tentu ada pembagian.
Gitu. Tapi itu terkait sama
Music labelnya gitu. Jadi
Legal ya. Semuanya memang diaturnya.
Di perjanjian sama music labelnya tersebut.
Sama atau music publishernya lah kurang lebih.
Seperti itu kira-kira.
Salah satu elemen yang penting.
Di TikTok juga gitu ya, dan
Karya kita gitu. Karya, benar.
Bener-bener banget. Ya, dan kita ya seneng.
Senang aja ya, makin mereka ngerasa.
Makin sering di.
Apa, mereka makin sering.
Lagu mereka sering dipakai sama user.
Lagu mereka lebih cepat.
naik juga gitu ya. Bahkan ada Iya.
Ya. Mbak Hanum tahu kan?
Terus dia pinter banget.
Maksudnya dia ngeliat peluang, oh TikTok bisa.
Bisa menjadi medium gitu ya.
Terus dia punya lagu namanya Bitter Love.
Pasti tahu deh Mbak Anung. Bitter Love itu.
Dia ubah aransemennya dikit.
Aransemennya dikit, terus.
Jadi agak-agak koplo dikit tapi. Koplo.
Masih tetap asik.
User suka gitu. Ya.
Terus ngobrol sama teman-teman.
Dari ya musisi, dari.
Music labelnya juga naik nih gitu ya.
Kita sih, oh oke, alhamdulillah gitu. Oh, nice.
Tahu nggak kenapa?
Kenapa aku mengajukan pertanyaan?
Itu karena based on pengalamannya Dito.
Aku juga pas lihat, hah, lagu.
Baik dan ternyata jadinya.
Pecah banget gara-gara dibikin.
Sembari aku lagi.
Milih-milih pertanyaan dari para netizen.
Yang udah masuk ini ada 55 pertanyaan.
Wow, banyak sekali.
Aku mau pamerin juga sama Angga kalau
Anchornya CNN Indonesia ini juga.
Setiap hari ya enggak? Almost every day.
Kita bikin konten TikTok, mau lihat nggak?
Boleh dong, seru dong. Di
Salah satunya yang
Di ruang make up gitu ya. Pass the brush, pass the brush.
Misalnya kayak aku akan juga.
Aku dan teman-teman anchor.
Khususnya kita banyak ngajak.
Yang kru-kru di kantor.
Untuk bikin bikin konten-konten.
Kayak gini juga, dan ini sangat amat.
Menyenangkan gitu ya, bikin.
Waktu-waktu kita di kantor lebih.
Ini sebentar. Ya, sebenarnya lebih seru mainin TikTok rame-rame itu.
Lebih seru sebenarnya. Benar, benar banget, benar banget.
Ini ada pertanyaan.
Aduh, banyak sekali.
Oke, ini tadi udah saya tanyain sih sebetulnya.
Ini soal AdSense khususnya.
Angga bisa sedikit menjawab.
Apakah TikTok Ads bisa digunakan?
Secara mandiri seperti IG Ads.
Nah, lo beda program.
Beda produk juga.
Apakah TikTok ini bisa digunakan?
Semakin mandiri sepertinya.
Advertising gitu ya.
Maksudnya.
TikTok punya commercial team.
Punya juga beberapa agency partner.
Sebenarnya tinggal ini aja.
Tinggal menghubungi.
Mereka aja. Tapi sekarang belum ada dashboard.
Yang bisa dioperate untuk
Main sendiri ya. Oke.
Next question, teman-teman boleh kalau ada yang
Masih mau tanya-tanya sama.
Kayaknya udah banyak yang mulai mau tanya soal.
Wah, caps lock semua, kaget.
Konten yang saya share ini.
Edukasi Bakset.
Tapi kenapa view-nya sedikit ya?
Apakah itu singkatan?
Yang common ada di TikTok. Oke.
Mungkin pertanyaannya kita bikin general aja.
Apakah itu faktor hashtag?
Apakah juga faktor follower yang bisa
Banyak atau sedikit enggak?
Satu akan balik lagi ke
Sejauh mana kita bisa.
Membuat konten ini menarik ya. Balik.
Sebenarnya konten is the key gitu ya. Kalau misalnya
Terus durationnya nggak terlalu panjang.
Gitu ya. Karena kan TikTok ini sebenarnya short.
Sampai 60 detik.
Bahkan kalau 15 detik lebih enak.
Nggak kepotong juga, jadi pas gitu ya.
Terus biasanya lagu yang ada.
Di TikTok pun kayak 15 detik.
Sampai 30 detik juga. Memang sengaja kita set
Seperti itu gitu.
Nah, sebenarnya ketika kontennya engage, Hmm.
Orang. Sebenarnya tadi yang tadi.
Buat jawab yang pertanyaan itu dicek deh.
Misalnya biasanya rata-rata.
Gitu. Views itu pasti akan ada di atas followersnya.
TikTok ini nggak distribute hanya ke followers.
User yang punya interest sama.
Gitu. Jadi kayak misalnya
Angga kreator masak gitu ya.
Nah, nanti video masaknya aku itu didistribute.
Ke orang yang.
Yang emang suka gitu ya.
Kayak misalnya sekarang lagi rame itu ada.
Dimas The Meat Guy kalau nggak salah nama akun
Dia emang jago masak.
Dan spesialis daging gitu ya.
Karena aku sendiri emang suka.
Konten masak kayak gitu gitu.
Akhirnya setiap dia bikin konten itu didistribute. Muncul.
Tapi mungkin kritisnya.
Buat teman-teman yang emang berkecimpung.
Nih di TikTok gitu ya.
Make sure bahwa teman-teman juga konsisten.
Jangan sampai hari ini kita bikin.
Masak tutorialnya, besok tutorial.
Make up atau soal matematika.
Ini harus gue distribute ke mana gitu. Mau
Jadi mungkin tadi.
Coba kalau memang mau fokus ke edukasi,
Nanti juga akan terasa dengan sendirinya gitu.
Satu, coba ini bisa membantu ya.
Kalau memang ada feature yang lagi
Sering dipakai gitu.
Kayak misalnya feature text itu membantu banget gitu.
Apalagi di konten edukasi.
Sendiri. Terus kalau perlu.
Dikasih back sound agak sayup.
Biasanya lagu yang ngetren sekarang.
Itu di For You pasti kencang banget gitu.
Nah, itu biasanya bisa nambah exposure karena
Ketika ada user yang lihat ini lagu kok.
Enak, lagi rame, dilihat dilihat.
Dimasukin lagunya, atau misalnya ada.
Ada filter lagi rame masuk ke filternya.
Sebenarnya video-video siapa aja.
Jangan-jangan bisa ada video kita juga di situ.
Nah, terus TikTok ini kan.
Shareable banget gitu ya.
Makin sering kita share gitu ya.
Ntar kan lebih balik trafficnya lagi gitu. Terus.
Oh, it means kontennya engage.
Berarti nanti akan direkomendasi.
Lebih juga sama TikToknya.
Jadi banyak banget nih.
Anak-anak kreator di TikTok nih kayak.
Di drop ke grup chat yang ini.
Makin hits akhirnya.
Gara-gara itu ya.
Iya, jadi memang.
Itulah hint-hintnya gitu, cara-caranya gitu.
Tadi juga soalnya banyak banget yang
Gimana caranya masuk For You page?
Gimana caranya masuk For You page
Itu tadi kalau teman-teman nih.
Yang lagi dengerin gitu ya.
Gimana caranya pengen masuk For You Page, coba diikutin.
Langkah-langkah yang tadi.
Oh, oke. Ih, tipsnya berguna banget.
Teman-teman. Jadi bikin konten yang konsisten.
Kalau bisa pendek dan sebisa mungkin.
Apa ya, seluas-luasnya gitu ya.
Kenapa ya semua yang nanya?
Binasco, caranya dapetin centang.
Biru di TikTok gimana, Kak?
Menanyakan hal yang sama gitu ya maksudnya.
Mungkin di platform lain seperti Instagram.
Udah selebgram gitu, tapi.
Di TikTok belum selebtok gitu, belum seleb TikTok.
Ya, jadi ada.
Ada sebuah mekanisme.
Certain standard juga gitu ya. Jadi memang dia
Konten, dia harus punya engagement yang tinggi gitu.
Ini tuh aspeknya tuh benar-benar.
Konten yang di Jadi kita memang make sure.
Yang centang biru itu memang.
Namanya juga verified gitu ya.
Kan tadi di TikTok itu ada.
Panduan komunitas gitu ya. Banyak banget.
Sebenarnya beberapa teman-teman yang
Masih kita terus.
We keep reminding gitu, tolong follow.
Panduan komunitas, jangan seperti ini, jangan.
Seperti ini, karena kan kalau videonya kena restrict.
Kalau misalnya kena restrict.
Kan jadi sulit juga.
Gitu kan. Terus.
Kedua ya kontennya harus engage.
Kontennya harus engage. Jadi
Followers itu bukan yang utama gitu.
Yang banyak ya, enggak juga gitu. Tapi lihat.
gitu ya, share. Dan itu kan.
Sebenarnya kita bisa generate datanya.
Dan kita habis itu.
Juga ada beberapa round of review.
Sebenarnya. Jadi teman-teman jangan
Punya kesempatan yang sama sebenarnya dapat verification.
Nah, bagaimana supaya
Sistem itu merekomendasi.
Ya memang harus bagus kontennya, harus
Engage gitu dan.
Active rate juga penting gitu. Kalau misalnya
Ya berarti kan active rate-nya low gitu kan.
Mesin pun ngelihat dia bukan kreator aktif gitu.
Nah, itu juga pertanyaan.
Yang tadi nanya masuk FYP.
Bikin kontennya seminggu berapa kali gitu.
Jadi kita suka.
Balikin juga gitu.
Nah, sebenarnya ada.
Banyak banget juga kreator yang emang.
Ngasih tahu gitu ya, kayak coba deh.
Cek deh sama-sama hashtagnya sama-sama belajar.
Gitu ya di TikTok. Itu.
Ada juga yang memang ngasih cara.
Gimana caranya bikin konten yang bagus.
Menarik, punya value.
Aku ditanya gitu ya.
Juga salah satu konten.
TikTok yang bagus itu kayak gimana deh.
Buka deh. Kalau misalnya.
Apa ini sih, sama-sama belajar ini.
Banyak banget gitu kan.
Dan berbagi ilmu.
Juga lagi main.
Terlalu, ah, gue pengennya.
Meme, agak-agak komedi gitu.
62 gitu. Jadi ada beberapa. Cuman
Ini yang teman-teman yang lagi dengerin juga gitu.
Itu luar biasa.
Maksudnya kita sendiri aja lagi.
Masih ngeliat di akun temennya, gue ikutan TikTok temen gue aja ah gitu ya, kayak gak main TikTok, sekarang nyesel karena TikTok udah banyak banget.
Pergeseran nilai, apalagi tadi sih sama-sama belajar, aku juga pernah lihat sih nggak sengaja lewat di
FYP gitu ya. Kayak dari peminatan awal aku milih. Soalnya jujur ya, Angga, aku punya akun TikTok tapi juga jarang bikin konten. Gara-gara denger ini jadi.
Bikin apa ya gitu. Coba Pengen deh. Oke, baiklah.
Angga, yang terakhir deh, TikTok dalam waktu dekat bakalan bikin apa? Ini secara traffic naik banget karena orang di rumah.
Kalau nggak nonton platform streaming, bikin konten TikTok gitu. Apa sih, mungkin apakah ada community gathering atau mungkin ada kegiatan-kegiatan yang bisa lebih
Mengikat lagi para user ini untuk merasa semakin dekat dengan platform TikTok Indonesia?
Sebenarnya kalau karena tadi sempat di-mention community gathering itu kan offline, agak sifatnya offline ya. Kebetulan Ya kebetulan banget ini. Iya.
Satu minggu atau 2 minggu sebelum PSBB Jakarta ya, kita sempat launch Sama-sama Beda, sama-sama di TikTok sebenarnya.
Nah, sama-sama beda sama-sama di TikTok itu apa? Karena tadi itu TikTok itu banyak banget yang make dari SMA, kuliah, sampai orang tua gitu ya.
Sampai Purna Bakti juga ada gitu. Ada kreator kita yang memang sehari-hari.
Bapaknya yang udah purna bakti juga gitu.
Terus kayak apa ya?
Dan di waktu itu kita bikin di kota Kasablanka di Jakarta itu semua komunitas TikTok dari berbagai konten kategori itu muncul. Mm-mm.
Dan itu kita bersyukur banget. Datang.
Kita ngelihat, oh, pengguna TikTok ini diverse banget.
No wonder sekarang kontennya TikTok pun berbagai macam segala jenis kontennya.
Dan ya jadi kita memang ya kita ikut anjuran pemerintah lah ya.
Maksudnya bahkan di sama-sama belajar sendiri tuh kita sempat ada workshop ke beberapa kampus.
Dalam tanda kutip kita masih ngutang nih karena di pending kemarin gitu.
Beberapa kampus akhirnya ke hold gitu.
Ini padahal kerjasamanya sama government juga gitu.
Tapi siapa pun institusinya ya kita harus follow the guidance kan.
Ya, nggak berarti oh, ini kan jalan sama pemerintah terus kita nabrak gitu.
Ngomong balik lagi ke soal konten ya.
Fokus ke depan tentu masih soal.
Misalnya kemarin kita cuman main di beberapa kategori utama gitu ya.
Ternyata dalam food itu tuh ada banyak gitu ya.
Ada food display, ada cook, ada mukbang misalnya.
Atau misalnya ada street food kemarin sebelum PSBB.
Jadi kita mau coba dalamin subkategori lagi.
Supaya juga tingkat apa ya, kepuasan gitu ya, kenyamanan, inspiratifnya juga di user lebih dapat.
Dan yang paling surprise lagi-lagi sih sama-sama belajar ini gitu.
Duh, maksudnya kayak kami aja gitu ya di meeting kemarin ngelihat.
Wah, ini luar biasa banget responnya gitu.
Ada yang ngasih tips tuh nggak cuman ngomongin tips sekolah doang.
Ada yang ngomongin tips benerin handphone.
Ada yang ngomongin tips benerin mobil.
Ada yang tiba-tiba bikin apa?
Bikin kayak handcraft, ganti dok setrikaan gitu. Mm-mm.
Wah, macam-macam ya maksudnya.
Dan kita seneng banget karena wah, ini ternyata platform ini bisa jadi wadah juga untuk menginspirasi gitu ya, dan
Makanya kita senang banget bisa diterima.
Dan ya pasti kayak inovasi di produk sendiri.
Mbak Hanum, kayak kita pasti akan terus update stiker-stiker, filter yang memang memudahkan user untuk bikin creation part gitu.
Dan ya pasti kami juga tetap comply gitu sama government gitu.
Pokoknya kita tetap support, jalan bareng, bermitra sama mereka gitu untuk ikutin regulasi yang ada. Gitu.
Dan sekarang semasa COVID gitu ya, karena mungkin kan sekarang katanya PSBB-nya pun lagi ada transisi gitu ya.
Masa transisi, betul. Bukan.
Masa transisi. Ya, kita juga tetap adaptif sama konten.
Teman-teman user ini juga bisa dapat informasi yang pas.
Terhibur juga gitu.
Dan biar tetap seru, tetap semangat bahwa ini nggak boleh berhenti, nggak boleh nyerah nih.
Kita memang harus sama-sama semangat gitu.
Di masa yang serba tidak pasti ini.
Tapi juga mendidik dan juga informatif ya.
That's the whole point dari nilai yang TikTok punya.
Terakhir-terakhir nih, kalau misalnya pengen
Gitu ya. Banyak banget kontennya di TikTok.
Bantu TikTok untuk lebih memahami teman-teman.
Tadi udah sempat ke-mention sama Mbak Hanum waktu awal sign up.
Biasanya kan ada pilihan kategori gitu ya.
Cuman memang kalau lebih afdol lagi kita sign in aja.
Maksudnya memang ada email yang terdaftar.
Terus kalau punya ada akun sosial media juga dimasukin ada buttonnya.
Misalnya di halaman profilnya TikTok kita itu kan ada.
Semacam button sosial media lain gitu.
Kita bisa naruh social media atau content distribution platform lain.
Jadi bisa lihat juga.
Dan sebenarnya buat kreator itu juga memudahkan karena
Oh, ternyata TikTokers ini punya akun sosial media ini ya.
Akhirnya terkonversi juga kan.
Terkonversi juga dari TikTok ke sosial media yang lain.
Terus kalau memang ada konten yang disuka,
Dikomenin atau misalnya di love, di share gitu.
Dan memang kalau ada konten yang nggak suka,
Tinggal di tap agak lama aja.
Jadi TikToknya lebih punya banyak signal buat user.
Ini point of view-nya as a user ya. Kalau misalnya teman-teman pengen lebih dapetin konten yang memang gue banget. Ah, ah, ah, ah.
Sebisa mungkin memang engage sama kontennya.
Nah, sekarang kalau misalnya teman-teman point of view-nya as a content creator,

Balik lagi, sebagai user kan kita udah tahu gitu.
Oh, user tuh kayak gini ya.
Jadi kita juga bisa bikin yang lebih pas gitu.
Mikirin konten aja concernnya karena udah paham jadi user harus gimana gitu ya.
Oke, baiklah. Itu tadi teman-teman pesan dari Angga untuk semua TikTokers.
Supaya teman-teman yang pengen gain follower.
Atau teman-teman yang pengen dapat centang biru.
Ayo mulai konsisten bikin kontennya ya.
Dan mungkin dalam beberapa saat ke depan ini.
Angga ada pesan gak sih untuk teman-teman yang sekarang lagi ngehits banget hashtagnya?
Apa di TikTok kategorinya? Mungkin untuk mereka yang pengen bikin sesuatu.
Untuk menggain awareness ataupun follower, Angga? Mungkin ada sedikit tipsnya?
Oke, satu, kepoin tadi sama-sama belajar.
Itu selama COVID rame banget karena memang orang-orang terhibur, dapat informasi yang berguna gitu.
Terus ada banyak banget juga cara ngebunuh kebosanan sama itu gitu, itu satu.
Nah, turunannya itu ada berbagi ilmu.
Nah, berbagi ilmu itu kita bikin kompetisiin.
Jadi kita ngelihat, wah, sama-sama sama-sama belajar ini boom boom gitu ya.
Terus akhirnya coba kita pengen invite lebih jauh gitu ya dari.
Dari nggak hanya content creator tapi user biasa tadi.
Siapa pun, sejauh teman-teman punya skillnya, kayak tadi masak atau misalnya barista.
Biasa ngajar senam gitu kan. Sekarang lagi punya banyak waktu di rumah.
Atau misalnya biasa ngajar di kampus, ngajarin public speaking juga gitu, kayak ada akun.
Satu dosen namanya Maya Too Much kalau nggak salah.
Dia dosen, terus ngerti public speaking, dia ngajarin juga di TikTok gitu.
Sejauh teman-teman punya itu, coba ikutan.
Dan ini lagi berkompetisinya juga ada insentifnya gitu, yang tadi hadiahnya 700 juta.
Dan bisa berkesempatan jadi TikTokers juga, maksudnya yang kita kelola as a content creator sih. Uh.
Jadi kepoin aja, pokoknya dua, sama-sama belajar, sama satu lagi berbagi ilmu.
Berbagi ilmu. Iya, pokoknya tinggal masuk Oke, baiklah.
Ke halaman di For You biasanya udah banyak, udah mulai banyak yang muncul atau masuk ke Explore.
Di sana ada banner, di swipe-swipe aja. Begitu nemu berbagi ilmu langsung klik aja.
Oke, baiklah. Teman-teman, ini juga dari tadi di kolom komen banyak banget yang nge-share akun TikToknya.
Apa aja mungkin boleh saling follow atau check.
Ceki akunnya seperti apa yang ada di sini gitu ya.
Banyak banget insight dan juga penjelasan yang tentunya useful sekali untuk para TikTok users.
Yang sekarang lagi join. Tapi kalau misalnya sekarang pun kalian nggak nonton live ini nggak apa-apa.
Karena live ini akan kesimpan di akun Instagramnya CNN Indonesia TV.
Well, Angga, thank you so much ya. Aduh, waktu juga yang harus memisahkan kita, Angga. Terima kasih banyak.
Terima kasih. Sukses terus buat teman-teman CNN Indonesia TV.
Sering-sering main TikTok, kayak tadi pas debat seru kan, gitu. Ajakin teman-teman sekantor. Iya, seru kan?
Benar, benar, benar. Ntar kita bikin TikTok satu CNN Indonesia, kita upload ya.
Nanti masukin FYP, jangan lupa. Mantap.
Tetap kayak yang lain, FYP, FYP. Oke lah kalau gitu, Angga makasih banyak ya, Angga.
Terima kasih, Mbak Selamat melanjutkan aktivitas. Salam untuk semua rekan-rekan TikTok Indonesia. Sehat selalu.
Semoga sampai bertemu di dunia nyata ya.
Sampai ketemu. Terima kasih.
Terima kasih. Bye.
Oke teman-teman, itu tadi obrolan saya bareng sama Angga Anugrah Putra.
Saya mikirnya tuh kalau ngomongin soal head of content itu berarti
Oh, berarti suka bikin konten TikTok juga, ternyata enggak.
Kalem sekali orangnya Angga, luar biasa ya.
Terima kasih Angga dan juga teman-teman TikTok official Indonesia yang udah join di Instagram.

Untuk semua yang udah join di live sore ini, malam ini.
Terima kasih banyak teman-teman. Selamat melanjutkan aktivitas.
Jangan lupa untuk tetap physical distancing walaupun kita lagi masa PSBB transisi.
Banyak yang dilonggarkan, tapi kesehatan dan keselamatan kita tetap nomor satu.
Aziza Hanum pamit undur diri, teman-teman. Selamat malam.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.